Ke informasi berikutnya, Piala Presiden 2018 telah memasuki babak semifinal.
PSMS Medan, Bali United, Persija Jakarta, dan Sriwijaya FC Sumatera Selatan menjadi empat tim terbaik.
Empat tim yang akan beradu kuat untuk memastikan diri masuk ke final Piala Presiden 2018.
Tim akan beradu menggunakan sistem kandang dan juga tandang.
Persija akan bertarung melawan PSMS Medan dan Bali United akan bertemu Sriwijaya FC.
Persija dan PSMS sepakat untuk menjadikan Solo sebagai tempat untuk pertandingan kandang dan tandang mereka.
Pertandingan semifinal akan berlangsung dari tanggal 11 sampai 13 Februari 2018.
Persija yang akan melakoni laga di Piala AFC mendapatkan kemudahan jadwal bertanding.